Boy kayak gitu sih?
Apa bener ya Boy udah jadian sama Angel?
Tunggu ya udah cisan dulu.
Terus lo habis anterin beli sarapan di kantin sama Boy.
Iya dong. Tadi Boy minta gue nemenin dia sarapan.
Terus lo udah ada panggilan sayang belum sama dia?
Ya kalau gue sih manggil dia tetap sayang ya.
Tapi Claudia belum ada nih, Mit.
Ya gak apa-apa lah, namanya juga masih proses.
Namanya juga kan kalian baru pacaran kan?
Boleh saya lanjut?
Iya, silakan Pak.
Ini yang lebih dalam.
Ternyata Pak Amir jago loh ya bahasa Inggrisnya ya.
Emang itu puisi buatan Pak Amir?
Itu lirik lagunya Tommy Page.
Penyanyi tahun 90-an.
Pantesan aja syairnya bagus banget.
Tapi tahun 90-an itu aku belum tahu tuh penyanyinya siapa.
Soalnya kan tahun itu aku masih SD, Pak.
Wah, ibu masih muda dong.
Iya, tapi dia artis favorit saya, Bu.
Waktu saya masih young and handsome.
Nih, saya masih ada fotonya.
Mirip banget ya.
Tapi rambutnya aja yang mirip.
Di mana-mana mah rambut semua mirip, Bu.
Kecuali orang botak.
Ya, yang penting sekarang Bu Devi udah gak sedih.
Saya kan bisa menghibur Bu Devi.
Jadi Bu Devi bisa ketawa deh.
Makasih ya Pak Amir udah ngehibur saya.
Amir ini emang lucu banget.
Ya, gitulah, Bu.
Pak, mau es teh manis?
masih itu banget apaan
kalaucingan bununya gakait bro
ada satu gitu bro
Boy. Lo kenapa sih, Boy?
Jadi kaku banget sama.
Reva.
Gue langsung jadi grogi banget ketemu sama dia.
Terus si Reva udah kasih jawaban belum ke lo?
Ya belum lah, Kal.
Ya mungkin dia masih ngerasa kalau gue bakal php in dia lah, apalah.
Padahal boro-boro kan gue mau PHP in dia.
Gue ketemuan sama dia aja udah grogi banget.
Lo pegang nih dada gue nih. Deg-degan kan?
Kayaknya lo kalau ngebut-ngebutan naik motor gak sampai deg-degan kayak gini dah.
Nah, itu dia.
Gue sampai bingung, kenapa kalau gue ketemuan sama cewek ya, Reva gitu.
Grogi banget, tapi kalau balapan nggak sampai segrogi gitu.
Kayaknya lo emang bener-bener cinta deh sama Reva.
Kayaknya gue benar-benar cinta sama dia.
Lah, pesan yang waktu itu buat Angel maksudnya apa?
Hah, ntar gue ketahuan dong otak atik HP-nya si Boy.
Yaudah Kal, kelas yuk.
Kan kata lo Boy tuh pernah nembak lo.
Tapi tadi kenapa dia tuh kaku gimana gitu?
Tapi dia udah pernah nanya perasaan lo ke dia nggak?
Itu dia, Megan.
Dia sih enggak nanya gimana perasaan gue ke dia.
Justru dia tuh kayak ngomong tentang perasaan dia ke gue.
Dia gak nanya sama sekali, gimana gue mau jawab? Oh.
Siapa lagi kalau bukan Boy Mel Mel.
Jadi kan tadi pas kita lagi ke sini, kita sempet ketemuan kan sama Boy sama Haikal kayak biasa.
Nah, pas Boy ketemu sama Reva, dia tuh kaku gitu.
Aneh banget Mel, swear, asli aneh banget.
Nah, sedangkan kan dia udah pernah nembak Reva.
Udah nyatain perasaannya.
Cuman dia tuh gak nunjukin gitu.
Itu yang bikin gue sebel.
Gini, sekarang pertanyaan gue adalah buat Reva.
Re, lo udah ngasih jawaban belum ke Boy abis Boy nembak lo?
Belum kan?
Kalau misalnya lo ditembak, itu seenggaknya lo mesti ngejelasin perasaan lo tuh kayak gimana ke dia.
Nah, terus bisa aja Boy tuh emang lagi nungguin lo mau jawab dia iya atau enggak.
Lo tuh mesti bisa jelasin dong perasaan lo ke dia.
Emang lo kira dia peramal?
Iya sih, tapi gimana gue mau jawab? Masalah dia sama Angel aja belum kelar-kelar.
Tapi bener juga tuh kata Reva, ya kan? Yan.
Sekarang tuh gue yakin banget.
Kalau bukan Boy yang kirim pesan ke Angel.
Buktinya ya, tadi pas Boy ketemu sama Reva, dia tuh grogi banget.
Bahkan dia sampai bilang cinta sama Reva.
Pas gue pegang dadanya aja, dia deg-degan.
Tapi kan ada buktinya, men.
Mungkin HP-nya Boy emang bener dibajak kali ya.
Dan Boy gak tahu itu.
Ah, mending kita selidikin aja, Kal.
Dan kita kasih tau ke si Boy.
Aneh juga sih kalau Boy emang gak ngeh kalau HP-nya dibajak.
Lo kayak gak tau Boy aja.
Boy mana pernah pegang HP, jarang lah.
Kalau ada telepon baru dia pegang HP.
Message gue aja jarang dibales kok.
Ya udahlah, kita selidikin aja, Kal.
Men, nasib orang punya pacar jadi bisa ninggalin temen.
Hai Bebek Yan Yan, morning.
Kamu udah sarapan belum?
Makanya aku mau ke ujung sana tuh.
Mau makan bubur ayam sama Megan.
Kamu tunggu sini aja biar aku yang jalan.
Kalau aku naik Rosi, set 5 menit juga langsung balik lagi ke sini.
Gue jalan dulu ya.
Ya Allah, Bebek Pianian sampai segitunya ya, Mel.
Gak apa-apa lah, muka jelek tapi so sweet.
Udah sarapan belum?
Kok belum sarapan sih? Sakit loh.
Iya, ini mau ke kantin, mau makan dulu.
Yaudah gue temenin ya.
Boy kayak gitu sih?
Apa bener ya Boy udah jadian sama Angel?
Tunggu ya udah cisan dulu.
Terus lo habis anterin beli sarapan di kantin sama Boy.
Tadi Boy minta gue nemenin dia sarapan.
Oh, so sweet.
Banget sih.
Terus lo udah ada panggilan sayang belum sama dia?
Ya kalau gue sih manggil dia tetap sayang ya.
Tapi Claudia belum ada nih, Mit.
Gak apa-apa lah, namanya juga masih proses.
Namanya juga kan kalian baru pacaran kan?
Kan, Boy sama Inces belum jadi.
Bilang gak percaya.
Bukan gue yang gak percaya itu.
Ian, Haikal sama yang lain-lain.
Yaudah yuk ah.
Yaudah, yuk.
Ih, ngapain lo berdua di sini?